Ada banyak cara dilakukan warga untuk memperingati Hari Kartini.
Di Probolinggo, ibu-ibu menggelar lomba balap traktor yang biasa digunakan untuk membajak sawah.
Meski sudah biasa menjalankan traktor, namun tetap saja mereka kesulitan saat balapan digelar.
Peserta lomba balap traktor bersiap di sirkuit persawahan Desa Asem Bagus.
Kecamatan Kraksaan, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Selasa siang.
Mereka adalah petani perempuan yang berpartisipasi dalam peringatan Hari Kartini.
Sebelum bertanding, mereka terlebih dahulu menyetel traktor atau warga di sana menyebutnya dengan nama.
Sapi Jepang yang akan digunakan untuk berlomba.
Persiapan mereka meliputi menyetel roda hingga mengatur kecepatan mesin.
Agar traktor bisa melaju kencang di lintasan yang berlumpur.
Banyak gelak tawa saat mereka memulai mengemudikan traktornya.
Mereka lihai mengendalikan sapi Jepang ini.
Beberapa meter perjalanan, sebagian dari mereka sudah kehilangan kendali saat menyetir tunggangannya.
Ada peserta yang terpelanting dan ada juga yang terseret.
Beruntung panitia sigap sehingga peserta tidak terluka.
Lomba sapi Jepang atau hand tractor ini merupakan lomba ketangkasan mengendalikan mesin traktor.
Siapa yang cepat, dialah pemenangnya.
Sebelumnya belum naik kelas itu?
Saya kan pegang traktor dari dulu dah.
Nggak ada trik-trik khusus.
Cuma kendalanya lumpur dalam.
Ide balap sapi Jepang ini bermula dari kebiasaan petani di Probolinggo.
Adu kecepatan traktor seusai membajak sawah mereka.
Kemudian pemerintah rutin menggelar lomba adu cepat traktor ini.